Daripada ntar ujung-ujungnya fitnah.
Mendingan lu berdua diam dah. Ya.
Jangan buang-buang tenaga.
Cuma mikirin yang jelek-jelek.
Muka lu udah jelek.
Makanya kalau ngaca jangan comberan.
Udah dah, mending kita balik.
Tadarus enakan di masjid.
Tapi Ji, gak ada salahnya lagi lu dengerin nih.
Eh, Ji, kita ini berdua emang preman.
Tapi posisi gue buat ngelindungin sama ngejagain lu, Ji.
Bener, Ji. Pokoknya jangan sampai mereka galang kekuatan buat ngejatuhin lo.
Ya udah gini aja, Ji.
Lu emang orang terlalu baik sih.
Jadi nggak ada prasangkanya sama orang lain.
Eh, terserah dia.

Dengerin dia sekali.
Aja di. Eh, gue nih.
Ame badan.
Aduh, Mak, pulang aja duluan deh.
Ngapain sih barengan sama kita ah?
Gue juga sebel liat lu.
Gue cuman ada perlu aja sama si Rum.
Udah Umi gak apa-apa.
Lagian kan jalan bareng-bareng lebih enak.

Ya. Gue setelah gue ngeliat nih si Joni ngaji sama lu.
Gue jadi punya ide nih.
Gimana kalau di kampung kita nih kita bikin pengajian nih.
Pengajian buat anak anak gitu.
Soalnya nih ibu-ibu sama bapak-bapak kan udah ada pengajian rutinnya.
Nggak ada sih.
Gini, kita bikin pengajian buat anak-anak ya.
Lu yang ngajarnya ya.
Rum udah ke mana-mana, tapi Rum lupa sendiri sama warga sini.
Makanya gue ingetin deh sekarang.
Tapi idenya bagus juga tuh, Mak. Rum setuju.
Ah, nggak usah dipercaya deh.
Sosok niat baik biar kembali lagi tuh namanya si Sulam.
Supaya orang lupa sama kasus kecelakaannya.
Jangan gitu dong, Mak. Kalau punya masalah, selesain aja.
Gak usah nutup-nutupin kesalahan gitu ya.
Pakai acara ngalihin perhatian segala.
Mak, Rum duluan pulang ya.
Kenapa mesti pulang duluan?
Lu keliwatan orang belum mau pulang juga.
Udah, jangan ditanggepin sama jangan dipikirin ya.
Ini kan bulan Ramadan, bulan yang penuh berkah ya, Mak.
Ya, insya Allah. Ya, ya emang ini cobaan dari Allah nih di bulan Ramadan ini.
Ayah ikhlas, ikhlas nerimanya.
Iya, Mak. Ayah percaya kalau sama Mak.
Gua tadi sempet hampir ketiduran pas ceramah, Bar.
Makanya lo kalau ceramah lo makan gelimbing sayur.
Ngapain tuh orang pada, Bar?
Gue sih curiga nih ada apa-apanya.
Ini pasti ada yang mau direncanain nih, Bar.
Kayaknya ini sasarannya Haji Sulam lagi.
Kita mesti selidiki nih, Bar.
Ini saya didatengin polisi.
Iya, polisi ke rumah saya.
Dan saya disuruh datang ke kantor polisi.
Gimana ceritanya sih?
Sekarang lu malah dipanggil polisi.
Ya elah, gua bisa bantu apaan sama lo?
Ya, saya pengen minta dukungan dari Pak Haji kalau terjadi sesuatu sama saya.
Gua bukan gak mau bantu lo.
Tapi kalau yang namanya urusan dengan polisi, ya Allah.
Gua nggak mau ikut campur dah.
Kagak bisa begitu dong, Pak Haji.
Kasian pan si Kardun.
Kalau Pak Haji nggak belain, si Kardun bisa kalah sama si Sulam.
Nah, itu dia, Pak Haji.
Saya kan perlu dukungan juga dari orang pinter kayak Pak Haji.
Biar agak direndahin sama si Sulam.
Lu kan tahu kita di sono dulu gimana.
Nah, Pak Haji, tapi ini pan kasusnya beda.
Kagak ada salahnya kalau Pak Haji belain Bang Kardun.
Kalau saya menang, Pak Haji juga kan senang bisa ngalahin si Sulam.
Iya kan? Iya kan?
Iya deh, gue setuju.
gitu dong oke
Ada konferensi lapangan hijau.
Haji Muhyiddin mau main futsal malem malem begini.
Ji, maksudnya si Sobari.
Tuh, Muhyiddin sama gengnya lagi nyusun rencana buat ngancurin lu, Ji.
Lu kudu waspada, Ji.
Lu berdua puasa sih puasa.
Ini beneran, Ji.
Mereka ngumpulnya serius banget nggak?
Lu lihat juga kan tuh Rob.
Ya, mereka pada ngumpul, pada ngobrol.
Tapi pan kita kagak tahu mereka ngomongin apaan.
Nah, bener tuh kata si Robi.
Daripada ntar ujung ujungnya fitnah.
Mendingan lu berdua diam dah. Ya.
Jangan buang-buang tenaga.
Cuma mikirin yang jelek-jelek.
Makanya kalau ngaca jangan comberan.
Udah dah, mending kita balik.
Tadarus enakan di masjid.
Gak ada salahnya lagi lu dengerin nih.
Kita ini berdua emang preman.
Pokoknya jangan sampai mereka galang kekuatan buat ngejatuhin lo.
Ya udah gini aja, Ji.
Lu emang orang terlalu baik sih.
Jadi nggak ada prasangkanya sama orang lain.
Eh, terserah dia sih.
Dengerin dia sekali aja.
Kan teman kecil lo.
pokoknya gue nggak bisa tinggal diem
lo jahat sih
nggak tinggal diem
Apa-apa.
Gua walaupun gak ada urusannya sama lu, Ji.
Bakal tetap ngawasin lu.
Tenang aja lu, Ji.
Ada dua makhluk ganteng di depan mata.
Yang selalu Atika impikan.
Cucu Cita ulang tiba.
Eh, lu berdua gak usah khawatir.
Gue juga udah punya jagoan kok.
Iya nggak, Rob?
Ada Om Sulam.
Bulan puasa gini kok malah jadi tambah ganteng sih?
Bikin jantung Atika dak dik duk dar gitu loh.
Pegang sini tangannya. Eh.
Gimana kalau Om Sulam aja sini deh.
Jangan urusin gue.
Urusin dulu nih anak lu.
Kalau perlu lu cangcang nih.
Jadi anak kenapa?
Ya Allah, Babe.
Sama Om Sulam doangan kok. Ya.
Eh, tapi bukan begitu caranya.
Ini susah ini anak kalau lahirnya kagak diajanin, ha?
Ngapain ditarik-tarik?
Aja.
Ini aja kayak petasan parung.
Ya udah deh, Ji.
Gua pamit dulu ya.
Kalau ada apa-apa kasih tau gua.
Dari dulu nggak berubah, begini aja.
Heran si Badar ya.
Hah? Katanya tadi nyariin Mamang.
Itu besok warung.
Kita jualan lagi.
Oh, jadi bubur Haji Sulam teh tetap buka di bulan puasa?
Ya elah bukan.
ya elah buah kan
puasa mau jualan bubur
anak orok nyelah kan
Kalau bukan jualan bubur, atuh naon atuh di?
Udah ntar besok ke rumah aja dah.
Insya Allah, Ji.
Mamang sama Lela besok sudah standby di rumah besok. Assalamualaikum.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
masih penuh tuh
Sampai jumpa.